Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan membentuk Komite Pencegahan Korupsi Ibu Kota Jakarta.
Komite ini merupakan bagian dari tim gubernur untuk percepatan pembangunan atau TGUPP.
Anies menunjuk mantan komisioner KPK Bambang Wijoyanto sebagai ketua komite.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menunjuk sejumlah nama menjadi anggota tim gubernur untuk percepatan pembangunan TGUPP.
Lima orang ditunjuk oleh Anies menjadi tim yang dinamai Komite Pencegahan Korupsi Ibu Kota Jakarta atau Komite PK Ibu Kota Jakarta.
Mantan Komisioner KPK Bambang Wijoyanto didapuk sebagai ketua komite memimpin empat orang lainnya.
Yaitu aktivis hukum Nursyahbani Katjasungkana, mantan Wakapolri Oegroseno, ahli tata pemerintahan Tata Pujiati,
Dan mantan anggota TGUPP periode 2013 hingga 2014 M. Yusuf.
Anies mengungkapkan Komite PK Ibu Kota Jakarta.
Penting untuk meminimalisasi hilangnya pendapatan asli daerah.
Serta membangun budaya anti korupsi di lingkungan pemerintah Provinsi DKI maupun BUMN.
Kita tidak ingin percepatan pembangunan dengan mengorbankan tata kelola atau memprioritaskan tata kelola dan memperlambat pembangunan. Karena itu kita membentuk komite ini.
Untuk meningkatkan tata kelola Pemprov DKI Jakarta.
Dan bekerja secara sistemik dan sistematis.